Komisaris Jenderal Polisi Gatot Edi Pramono resmi menjabat Wakapolri menggantikan Komjen Pol Aridono Sukmanto yang memasuki masa pensiun.
Serah terima jabatan Wakapolri dan Kapolda dilaksanakan Selasa pagi dan dipimpin langsung Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz.
Pengangkatan Komjen Pol Gatot Edi Purnomo sebagai Wakapolri berdasarkan surat telegram yang dikeluarkan Kapolri pada 20 Desember 2019.
Di samping itu dilakukan juga serah terima jabatan untuk Kapolda dan Arsena Kapolri.
Irjen Pol Nana Sujana yang semula menjabat Kapolda Nusa Tenggara Barat diangkat menjadi Kapolda Metro Jaya, menggantikan Komjen Pol Gatot Edi Pramono.
Kapolda Banten Irjen Pol Tomsi Tohir diangkat dalam jabatan baru sebagai Kapolda NTB.
Irjen Pol Agung Sabar Santoso yang semula menjabat Arsena Kapolri diangkat dalam jabatan baru menjadi Kapolda Banten.
Sementara Brigjen Pol Hendro Sugiatno yang semula menjabat Karorenim Bareskrim Polri diangkat menjadi asisten Kapolri.
Perencanaan Umum dan Anggaran atau Arsenaka Polri.
Saya sebagai Wakapolri tugasnya kan membantu Pak Kapolri.
Jadi apa-apa yang menjadi arahan kebijakan dari Bapak Kapolri, itulah nanti yang akan saya bantu beliau.
Sehingga semua program-program yang sudah dicanangkan bisa berjalan, dilaksanakan oleh seluruh jajaran Polri.
Dari tingkat Mabes Polri sampai dengan tingkat Polsek tentunya.
Sehingga dalam upaya mewujudkan situasi Kamtibmas yang kondusif, terlebih lagi mengamankan agenda-agenda nasional.
Saya akan berada di belakang Bapak Kapolri mendukung seluruh kebijakannya.
Itu yang target saya nanti.